Bisa melihat dunia akhirnya, akhiratnya. Mohon doanya Ibu. Gimana ya, muga-muga orang tua.
Itu bercampur bisa di dalam akhir zaman besok.
Sehari nggak mesti makan gitu. Kenapa kamu yang nggak makan?
Purworejo adalah kota pejuang, tempat lahir sederet pahlawan Indonesia.
Raden Urip Sumoharjo, dan Jenderal Ahmad Yani.
Termasuk pejuang lain di sebuah tempat bernama Desa Banyuasin Separe, Kecamatan Loano yang akan
Saya temui. Baik namanya maupun lokasi tempat tinggalnya jauh dari kemegahan. Saya harus melalui jalan.
Hanya bisa dilalui oleh kendaraan roda dua.
Akses jalan yang baru saya lalui mungkin tidak jadi masalah bagi orang dengan fisik lengkap. Namun tidak.
Bagi Suryono. Selamat pagi, Pak. Ini masak berarti ya, Pak, buat makan siang ya, Pak. Ini adalah Pak Suryono, seorang disabilitas daksa yang semangatnya bisa jadi melebihi kita.
Kisah perjalanan hidupnya menjadi gambaran bahwa Pak Suryono adalah sosok yang mandiri, berkarya, dan bahkan bisa berdaya menjadi inspirasi bagi sesama.
Karena itu, Suryono sudah kesulitan membeli bahan makanan sendiri. Ia mengandalkan orang lain, tetangga, dan saudaranya yang tinggal dekat.
Rumah. Usianya yang kini telah menginjak 62 tahun semakin tak sanggup membawa dirinya beraktivitas jauh dari rumah. Seperti biasa, kali ini sayur dan lauk sederhana diramu di dapur rumah Suryono. Ia berusaha untuk tetap mandiri. Segala urusan di rumah dilakukan sendiri.
Beruntung, rumah yang mereka tempati sejak tahun 1992 ini telah direnovasi dengan program bedah rumah dari pemerintah desa, serta hasil keringat Suryono sendiri.
Lantai telah diplester semen sehingga memudahkan mobilisasi kursi rodanya.
Suryono mensyukuri semua makanan yang bisa tersedia di meja rumahnya.
Terpenting bisa memberi penghidupan bagi ia dan juga ibunda yang amat dicinta.
Parijah, Ibu Suryono, sudah sangat lanjut usia, lebih dari 90 tahun.
Pendengarannya tak lagi baik. Gerakannya kini pun sangat terbatas.
Ngangge niku mriko mriki medhek nggih saged. Biasa.
Sehat nih. Niku kan lebar tiba niku, Mbak, wingi.
Tahun piro niku teng mriku niku lah gampang yuk. Pakai niku.
Kan itu seperti buku-buku itu. Heeh, jatuhnya di mana?
Pak? Di depan rumah ini. Oh. Jatuh gimana?
Di.
J4 niku.
Mati kulan.
Ketidaksempurnaan pada diri.
Suryono tidak menghalanginya.
Untuk hidup mandiri.
Saudara Suryono telah berkeluarga.
Dan tinggal terpisah.
Ia sendiri tidak menikah.
Ia harus bangkit.
Menjadi tulang punggung.
Segala pekerjaan rumah dilakukan sendiri.
Ia telah terbiasa.
Beraktivitas tanpa kedua kaki.
Saat usia 2 bulan.
Karena keterbatasan akses.
Kesehatan dan pengetahuan.
Suryono kehilangan kekuatan.
Pada kedua kakinya.
Dan hanya bisa bertumpu pada.
Tidak hanya mandiri.
Suryono pun bisa dibilang penuh dengan talenta.
Karya membuat berbagai barang kerajinan dari bambu.
Di beranda rumah.
Sejak tahun 2000.
Suryono telah menggeluti kemampuannya sebagai perajin bambu.
Telah banyak barang peralatan rumah tangga.
Yang berhasil ia buat dan jual.

tuhan yang menjaga perjalanan rumah tangga
Memberikan talenta untuk Suryono.
Sebab ia mendapat keahlian merangkai potongan bambu ini.
Dengan belajar secara autodidak.
Suryono ikut bekerja bersama teman.
Hingga akhirnya menemukan celah.
Membuat ragam kerajinan lain.
Biasa. Ini dulunya teman saya anu gini loh.
Contoh kursi, contoh kursi.
Potong 3 bulan cukup deh, Pak. Tak praktek.
Ini kan potongannya lebih dari itu.
Berarti nek 30 ki masuk medhuk, nek.
Lah ling motong kudune munggah turah.
Dadi wonten jombokan sing bunder.
Perajian seperti ini.
Jadi idenya dari situ.
suryono mencari potongan bambu
yang lebih mudah
Dibuat Suryono menjadi vas bunga.
Hingga hiasan lampu dan cermin.
Ini.
Tak pernah berhenti berkreasi.
Menciptakan bentuk-bentuk lain.
Seriana, si Mbak diambung ora apa-apa.
Uhu.
ini udah keras
Aku.
Saya.
Suryono adalah gambaran nyata mereka yang mencari nafkah dengan pekerjaan yang dicintai.
Suryono senang berkarya dengan bambu.
Satu ruas bambu yang lurus dan gagah bisa diukir dan disulap sedemikian rupa menjadi karya yang manis.
Meski sesungguhnya karya ini tak lebih dari strategi menyambung hidup.
Karya bambunya kini tak lagi selaris dulu.
Selama belasan tahun sejak tahun 2000.
Kursi, cermin, dinding, dan karya-karyanya yang berukuran besar selalu menjadi yang terbesar peminatnya.
Barang-barang besar itu bisa laku dengan harga ratusan ribu.
Sejak tahun 2000.
Penghasilan Suryono semakin merosot.
Kemampuan tubuhnya juga tak lagi memadai.
Jadi sekarang itu apa Pak, sepi berarti ya Pak, penjual, Pembelinya sepi gitu. Sepi.
Pembelinya ya.
Sebab dia.
Mana ya sekarang ini?
Tanah sini saya mau tanya.
Nek kono.
Kowe biasa wae to.
Aku ora duwe kerjaan ya.
Aku bergabung kali ini kok.
Podo kursi gini, Mbak, seperti kursi ini.
Penjualannya angel prosesnya ini.
Jadi kesendetan teng niki Mbak.
Berarti proses proses membelinya itu orangnya harus datang ke sini ya?
Dan itu pribadi, misalnya.
Harus langsung pembelinya ya.
Iya, langsung pembelinya.
Tidak ada yang mengepul.
Dulu ada di Sumatera.
Teman saya tidak bisa memenuhi permintaannya lah.
Tidak bisa memenuhi.
Targetnya ya Pak ya, sehari.
Misalnya seminggu harus dapat berapa gitu ya.
Ya, tidak bisa menemui saya. Ya itu.
Nggak bisanya kenapa, Pak? Karena
Kan seperti tenaga napa ya?
Cara istilah ini.
Seperti orang Normal kan. Kuat ya, Pak, ya?
Udah berkurang, Pak.
Apa Pak? Kalau sekarang apa?
Capek, sakit, nyeri atau apa?
Tak hanya itu.
Suryono mengaku kini bahan baku sulit didapat.
Apalagi Suryono tak bisa mengambil bambu sendiri.
Ia harus membeli dari orang dengan harga 5 hingga 10 ribu tiap batang bambu. Susah itu karena nggak ada bambunya atau susah yang nyuruh.
Bumbu ini masih muda-muda itu sudah masuk.
Ini lho. Apa ya? Cara wis dikanggoke teng.
Beki cepat untuk keluar jalan dua.
3.500, Mbak.
3500 iki beki.
Ndeder lombok nika lho, Pak.
Jadi sudah muda itu dipotongin orang.
Ya, sudah. Oh.
Untuk bikin apa, Pak? Bikin apa itu, Pak?
Di sini tuh banyak pengrajin beki itu. Iya.
Jadi kalau bambu itu sudah muda dipotongin sama mereka.
Padahal Bapak nunggu yang tua. Itu.
Itu sekarang. Itu yang bikin susah, Pak. Iya.
Proses pengerjaan kerajinan bambu pun memakan waktu lama.
Satu minggu untuk barang berukuran kecil.
Dan 2 minggu untuk yang besar.
Proses itu sudah termasuk memotong bambu.
Mencuci, merangkai, hingga mempelitur.
Barang kecil seperti vas bunga ini misalnya.
Hanya dihargai 10 sampai 20 ribu rupiah saja.
Sebuah nilai yang bisa dibilang tak sebanding dengan kerja kerasnya.
Terlebih, jumlah ini tak bisa ia dapatkan secara rutin.
Namun Suryono tak pernah mengeluh, apalagi menyerah.
Semua dijalani dengan ikhlas.
Bekerja, berkarya, dan berbakti pada orang tua.
Bareng nggih, Pak. Nggih.
Untuk menghargai semangat dan inspirasi yang diberikan Suryono,
Saya memiliki sedikit hadiah kecil.
Hari ini saya membawa serta Rusidah.
Kawan Suryono yang tergabung dalam satu organisasi yang sama.
Induk Disabilitas Purworejo.
Dalam organisasi ini, Suryono telah sering menyuarakan pendapatnya.
Dan terlibat dalam banyak advokasi kebijakan pro disabilitas di Purworejo.
Karena Rusidah adalah seorang fotografer.
Kami menyiapkan agar Suryono dan ibunya bisa memotret kenangan bersama.
Sepanjang hidup, Suryono dan Parijah tak pernah memiliki foto keluarga.
Orang sekitar, termasuk kawan yang telah mengenal lebih dari 10 tahun.
Menjadi saksi kisah perjuangan Suryono.
Mencari penghidupan dan merawat ibu.
Saya bangga dengan Pak Suryono, dengan kemandiriannya Pak Suryono.
Merawat ibunya sambil dia berkarya, bekerja untuk kesehariannya.
Itu sangat hebat, sangat luar biasa.
Di samping dia mengerjakan sesuatu di rumah dengan merawat ibunya.
Tapi dia masih mau dan berkesempatan untuk berkumpul dalam komunitas itu rajin.
Semangat DP.
Semoga dengan hadiah sederhana ini bisa membantu Suryono memiliki memori.
Yang tak hanya ada dalam benak mengenai cinta tulusnya sebagai anak pada sang ibu.
Saya juga seneng ngelihat kalau simbahnya seneng gitu kalau difoto kan.
Nanti kita cetak ya buat kenang-kenangan ya.
Kalau Pak Suryono gimana, Pak? Ada donganya buat mbaknya, harapannya untuk ibunya? Amin. Ada.
Harapnya sudah bisa apa ya, bisa melihat dunia akhirnya.
Bisa melihat dunia akhirnya, akhiratnya.
Jadi Bapak pengen menemani sampai tutup usianya.
Energi dalam diri Suryono untuk berdaya dan berkarya.
Menjadi satu lagi gagasan tentang ketulusan yang memampukan.
Melebihi ketiadaan kaki yang sempurna.
Kisah tentang Pak Suryono mengajarkan kepada kita bahwa perbuatan baik itu tidak pernah lelah untuk datang ke dalam kehidupan kita.
Asalkan terus berusaha dan berkarya.
Kisah selanjutnya masih tentang perbuatan baik lainnya.
Sepertinya malah dikembalikan menjadi manusia seutuhnya dibandingkan sewaktu saya mempunyai.
Kaki dalam tanda kutip orang menganggap saya itu sampah. Kaki menjadi anggota tubuh yang penting.
Karena bisa membantu kita untuk beraktivitas dan juga bahkan berkarya. Tetapi apa jadinya?
Bila kedua kaki kita harus direnggut, seperti kisah Peri Santoso di Klaten, Jawa Tengah yang
Ditemui oleh rekan kami beberapa waktu yang lalu. Ia bukan menjadi disabilitas dari lahir.
Tetapi kemudian bangkit, menerima dan memeluk masa lalu untuk terus menjalani hidup.
Tak ada yang membuat Peri Santoso merasa hidup selain dengan bekerja keras. Hal ini dilakukan.
Peri meski dengan keterbatasan sebagai seorang penyandang disabilitas. Kondisi ini tidak didapat.
perry sejak lahir pria empat puluh satu tahun kecil dan berusia lima belas tahun sejak dia berumur sebelas tahun
Satu tahun ini baru menjadi penyandang disabilitas.

Yogyakarta saat akan kembali bekerja sebagai teknisi di sebuah sekolah swasta di Jakarta.
Selatan. Kakinya terjepit di antara gerbong kereta dan peron stasiun yang membuat kedua kakinya harus.
Saya mengalami masa yang berat, murung diri dan menyalahkan Tuhan.
Itu selama 2 tahun dari 2010 sampai dengan
Saya belum bisa menerima diri saya belum bisa berdamai dengan diri saya.
Peri pernah mendapat bantuan berupa kaki palsu.
Namun seiring bertambahnya usia dan kondisi badan yang terus mengecil.
Kaki palsu ini sudah tak sesuai lagi dengan ukuran kaki Peri.
Peri lebih nyaman bergerak di atas roda donasi dari pihak-pihak yang peduli padanya.
Peri sehari-hari berjualan lumpia dulek.
Panganan khas kampungnya di Lemburejo, Desa Gatak,
Kecamatan Delanggu, Kabupaten Klaten, Jawa Tengah.
Ia berjualan menggunakan sepeda motor matik yang telah dimodifikasi.
Namun, kuda besinya itu mengalami banyak masalah dan sering mogok di jalan.
Beruntung, Peri punya kenalan pemilik bengkel.
Dibayar.
Namun apa daya, motor.
bersiksa meski waktu selatan

Peri adalah pejuang sejati.
Ia mencari nafkah dalam keterbatasannya.
Demi menghidupi istri dan empat orang anak.
Beserta dua cucu yang tinggal bersamanya.
Keluarga adalah kekuatan terbesar Peri.
Terlebih Siti Daumi.
Yang setia mendampingi.
Umi dan Peri menikah pada tahun 2016.
Atau 4 tahun sebelum tragedi kecelakaan.
Yang merenggut kedua kaki Peri.
Ya udah, barangkali ini kehendak Tuhan.
Udah saya terima.
Tapi terima-terima itu saya tetap terpukul.
Tetap batinnya tetap nangis terus.
Nggak, pengennya kayak seperti teman-teman.
Suami masih utuh.
Bisa jalan-jalan, boncengan bareng gitu.
Udah, emang udah janji.
Aku sampai kapan pun tetap sama kamu.
Tak hanya satu usaha yang dijalani Peri.
Ia melanjutkan berjualan di angkringan dari sore hingga pukul 3 dini hari.
Warung kecil-kecilan ini adalah usaha bersama Diva Mandiri.
Sebuah komunitas disabilitas di Desa Gatak.
Untuk menggerakkan ekonomi kelompok disabilitas.
Para penyandang disabilitas biasa menitipkan makanan di sini.
Selain itu, bagi pelanggan disabilitas,
Cukup membayar separuh harga.
Peri biasa menghabiskan hari libur di Sanggar Mewarnai Dunia.
Yang didirikan pada Maret 2020.
Ini adalah sanggar melukis bagi para penyandang disabilitas.
Di Kabupaten Klaten.
Selain di sanggar yang didirikan.
Peri juga aktif di sejumlah organisasi penyandang disabilitas.
Di antaranya di komunitas Diva Mandiri.
Di sini, Peri aktif dalam usaha pembuatan pupuk kompos.
Sementara di Sanggar Semoyo Endo.
Peri berperan sebagai penulis naskah sendratari.
Untuk festival tahunan Cetik Geni.
Yang mengampanyekan Lumpia Dulet.
Semangat yang tak pernah padam pada diri Peri.
Kisah Peri ini telah ditayangkan di program.
Dan mengetuk hati para sahabat baik.
Dan dimanfaatkan untuk kebutuhan motor dan juga warungnya.
Saya sepertinya malah dikembalikan menjadi manusia seutuhnya.
Dibandingkan sewaktu saya mempunyai kaki.
Dalam tanda kutip.
Tidak ada artinya.
Saya banyak memberikan inspirasi orang.
Katanya semangatnya tinggi.
Ya, perintah saya juga.
Saudara senasib sepenanggungan saya.
Saya harus bisa mengangkat.
Harkat dan derajat mereka, karena saya juga.
Telah menerima banyak manfaat dari apa yang telah saya.
Alami sampai saat ini menjadi disabilitas.
Saya juga ingin menularkan.
Apa yang kebaikan orang lakukan kepada saya.
Saya ingin berbagi kebaikan.
Bekerja dan bermanfaat bagi sesama.
Itulah nafas hidup Peri saat ini.
Fisiknya memang tinggal separuh.
Namun semangatnya tetap utuh.
Bahkan menularkan energi positif kepada orang lain.